Kita awali CNN Indonesia Today dari insiden penembakan anggota polisi di Cirebon.
Ipda Dodon, anggota patroli jalan raya yang menjadi korban penembakan di Kabupaten Cirebon.
Akhirnya meninggal dunia di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur pada Selasa pukul 10 pagi.
Ipda Nomerta Dodon meninggal setelah 3 hari menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Prosesi penyerahan jenazah kepada keluarga dihadiri langsung Kapolda Jawa Barat Irjen Pol Agung Budi Maryoto.
Irjen Pol Agung Budi Marioto mengatakan pihaknya turut berduka cita terkait meninggalnya Aipda Anumerta Dodon.
Pihak kepolisian hingga kini masih melakukan pencarian terhadap pelaku penembakan yang diduga berjumlah 3 orang.
Sebelumnya, Ibda Dodon Kusgiantoro dan rekannya Aibtu Widi Harjana.
Ditembak orang tak dikenal saat patroli di KM 212.
Tol Palikanci arah Jawa Tengah pada Jumat malam.
Sementara suasana duka menyelimuti pemakaman Ipda Anumerta Dodon Kusgiantoro.
Salah satu anggota polisi korban penembakan di Tol Palikanci arah Jawa Tengah pada Selasa sore.
Sementara Kabareskrim memastikan telah mengantongi identitas pelaku.
Suasana haru menyambut kedatangan jenazah almarhum Ipda Anumerta Dodon Kusgiantoro.
Di rumah duka orang tuanya di Desa Kebarepan, Kecamatan Plumbon, Kabupaten Cirebon.
Jawa Barat.
Usai disolatkan di rumah duka, jenazah dikebumikan di tempat pemakaman umum desa setempat.
Dengan prosesi kedinasan.
Oleh keluarga, almarhum yang meninggalkan seorang istri dan dua orang anak.
Dikenal pendiam namun sangat supel dan memiliki rasa tanggung jawab terhadap keluarga dan lingkungan sekitar.
Dia pendiam, tapi selalu pengertian.
Dengan siapa aja, apalagi dengan keluarga.
Sebelumnya, prosesi penyerahan jenazah kepada keluarga Ipda Anumerta Dodon.
Dilakukan di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, Selasa pagi.
Kapolda Jawa Barat Irjen Pol Agung Budi Marioto yang turut menghadiri prosesi.
Mengungkapkan rasa berdukanya.
Ibda Anumerta Dodon wafat setelah 3 hari menjalani perawatan intensif.
Akibat luka tembak di rahang dan dada korban.
Sementara Kabareskrim pastikan telah mengantongi identitas pelaku penembakan.
Dua polisi di Tol Palikanci, Cirebon, Jawa Barat.
Dalam perburuan pelaku penembakan ini,
Bareskrim melibatkan Densus 88 anti teror.
Jadi sudah kami koordinasikan Bareskrim dengan Densus.
Dan anggota yang satu orang tadi pagi jam 9.30 meninggal dunia.
Kita sudah ketemu identitasnya, tinggal melakukan pengejaran saja.
Jumat kemarin Ibda Anumerta Dodon Kusgiantoro dan rekannya Aibtu Widi Harjana.
Ditembak orang tidak dikenal saat berpatroli di Tol Palikanci arah Jawa Tengah.